Bagaimana dengan perkebunan, penggilingan padi, dan pabrik gula kita, Bu?
Semuanya lancar, Pak.
Ibu sudah melaksanakan semua yang Bapak perintahkan.
Tapi ibu capek banget, Pak.
Rasanya punggung ibu mau patah.
Ya, karena ngurusin perkebunan dan penggilingan itu, Pak.
Ya, kalau itu Bapak maklum karena kita kan sudah tua.
Tapi yang Bapak bingung, Bapak kan harus istirahat total, Bu.
Tapi Bu Lasmi,
Menurut hukum, seseorang baru bisa disimpulkan mati.
Kalau dia hilang selama 6 bulan berturut-turut tanpa ada kabar.
Ini kan baru 3 hari.
Apakah ibu sudah benar-benar mencarinya?
Sudah, Pak. Saya sudah mencarinya.
Dan tidak ada satu orang pun yang hidup.
Tapi kalau ibu tidak melihat mayatnya sendiri,
Pak Made belum bisa disimpulkan mati.
Apalagi dibuatkan pembagian harta warisannya.
Siapa yang membagi harta warisan?
Pak Made harus istirahat total.
Mungkin untuk waktu yang lama.
Luka ini cukup parah, Pak.
Apalagi Bapak kan sudah tua.
Terima kasih, dokter.
Senang masih bisa hidup sampai saat ini.
Semua ini karena Tantri yang telah menyelamatkan saya.
Dari kecelakaan mobil, raksasa dan perampokan.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih, dokter.
Mana mungkin sih perempuan gembel ini menolong Bapak dari kecelakaan dan perampokan?
Nggak mungkin, Pak.
Jangan-jangan Bapak nggak sadar kali.
Atau Bapak sudah dihipnotis sama dia?
Mungkin juga si cewek jelek ini mau ngegodain Bapak.
Kalian bukannya berterima kasih pada Tantri.
Kok malah menuduh yang enggak-enggak?
Kalian berdua memang selalu berpikiran jelek pada orang lain.
Riris, bawa Tantri ke kamar belakang.
Tolong pinjamkan pakaian kamu, ya.
Tantri, ikut Riris.
Dia yang akan mengurus segala keperluanmu.
Bu.
Bapak benar-benar berhutang nyawa pada Tantri.
Jadi tolong, perlakukan dia dengan baik.
Dia menjadi yatim piatu.
Sejak kecelakaan mobil itu, Bu.
Dan Bapak berencana mengangkatnya menjadi anak.
Hus, Bapak nggak usah berpikir yang macam-macam deh, Pak.
Gak usah ke mana-mana pikirannya.
Sekarang Bapak harus istirahat.
Udah, tidur aja cepet.
Baju butut buat kamu.
Awas kalau berani minta lagi.
Kenapa Mbak begitu membenci aku?
Padahal kan aku ikhlas menolong Pak Made.
Ya kapan aku punya adik kayak kamu?
Gak sudi tahu.
Dan mulai sekarang kamu tinggalnya di gudang ini dan jangan ngomong sama bapakku.
Ini katanya terkenal.
Mesti ke mana ya mencari perempuannya?
Ke mana ya kalau saya mau cari perempuan?
Mas mau cari perempuan ya?
Maksudnya cari jodoh, Mas?
Kalau mau cari jodoh, ke rumah Pak Made saja.
Si Riris kan cantik.
Lagi pula dia belum kawin lagi.
Mas kayaknya cocok sama Mbak Riris itu.
Riris anaknya Pak Mada.
Boleh juga tuh.
Bapak senang bisa kumpul di rumah ini lagi.
Bapak kangen sekali.
Bapak kan perginya sudah lama sekali, Pak.
Bagaimana dengan perkebunan, penggilingan padi?
Semuanya lancar, Pak.
Ibu sudah melaksanakan semua yang Bapak perintahkan.
Tapi ibu capek banget, Pak.
Rasanya punggung ibu mau patah.
Ya, karena ngurusin perkebunan dan penggilingan itu, Pak.
Ya, kalau itu Bapak maklum.
Karena kita kan sudah tua.
Tapi yang Bapak bingung, Bapak kan harus istirahat total, Bu.
Jadi, Bapak tidak bisa lagi mengurus perkebunan, penggilingan padi, dan pabrik gula, Bu.
Kalau begitu, Bapak harus cari orang, Pak, untuk membantu Bapak di perkebunan.
Ya, semacam asisten, Pak.
Tapi orang itu harus paham dan mengerti betul tentang perkebunan.
Iya, benar juga.
Kalau ibu sih kayaknya udah nggak sanggup, Pak. Udah capek.
Selamat siang, Pak.
Saya Ngurah Rai.
Saya senang sekali melihat perkebunan Pak Made yang sangat luas dan subur ini.
Nak Ray dari mana ya?
Dan apa maksud kedatangan Nak Rey ke sini?
Saya hanya lewat desa ini.
Saya senang sekali belajar tentang perkebunan, Bu.
Wah, kebetulan sekali kalau begitu ya, Pak.
Bapak kan sedang mencari orang untuk menjadi asisten Bapak.
Begini Nak Re, suami saya sedang sakit.
Dan dia sedang mencari orang untuk membantunya di perkebunan.
Seperti tangan kanannya begitu.
Nanti dulu, Bu. Kan tidak semua orang bisa mengurus perkebunan.
Nari, apa sebelumnya pernah bekerja di perkebunan?
Seumur hidup saya tinggal di perkebunan, Pak.
Saya dulu pernah bekerja di perkebunan kelapa sawit di Sumatera.
Dan di perkebunan teh di Jawa Barat.

bapak sawit di jawa barat pak
Saya boleh ikut mengolah membantu perkebunan ini, Pak?
Dan saya ikut tinggal di sini?
Selekasnya nanti, Nak.
Akan saya tempatkan untuk mengurus perkebunan saya.
Iya, Nak Re.
Dan saya akan menyediakan kamar yang paling bagus untuk Nak Reh tinggal di sini. Terima kasih, Pak.
Bu.
Oh, jadi kamu yang pulang bareng Pak Made.
Padahal kami semua sudah menyangka Pak Made itu sudah meninggal ketika mobilnya menabrak pohon itu.
Sebenarnya, Pak Made itu orangnya bagaimana sih?
Pak Made itu orangnya baik.
Dia perhatian sama pegawainya.
Tapi Bu Lasmi sama Riris yang kadang tidak sejalan sama Pak Made.
Ngapain tuh gembel sama Mas Duki?
Dia rupanya mau cari penyakit denganku.
Aku tahu itu kok.
Aku kan tinggal di rumah Pak Made.
Ampun, sakit banget.
Kita lagi istirahat sebentar kok.
Mbak Riris, Mbak Riris.
Aku tuh udah bilang sama kamu jangan panggil aku Mbak.
Panggil aku Riris.
Aku tuh nggak anggap aku sebagai majikan kamu.
Kok kamu mau sih temenan sama si centil cewek jelek?
Aduh.
Dia kan yang ngegodain bapak aku.
Dia tuh sengaja ngegodain biar dapat kerjaan di rumah.
Dia ini tukang tipu.
Lagian, mana ada sih orang seperti itu?
Tantri udah cerita kok sama saya.
Pak Made sendiri yang nyuruh saya tinggal di rumahnya.
Udah buruan habisin makanan kamu. Aku punya kerjaan buat kamu.
Ih, lama banget sih.